Yang lama-lama mau dipakai tuh.
Rasional kan jalan terus.
Poy, siapa yang datang nih, Poy?
Sama emak.
Ah, emang dasar anak ajus.
Baru juga 3 hari.
Udah disamperin sama emaknya.
Am, anterin emak yuk.
Gak bisa, saya mau nganterin emak ke pesantren.
Saya tuh udah diusir.
Sama putrinya Ustadz Sepuh.
Kok diusir emangnya kenapa?
Saya ribut mah gara-gara pakaian ini nih.
Terus saya nggak sengaja.
Ngedorong Ustadz Sepuh sampai.
Jatuh.
Anaknya nggak terima.
Terus dia marah sama saya.
Belum sih, Mak.
Jangan begitu, Ang. Namanya kita salah.
Masa nunggu Lebaran kan lama.
Daripada ntar lu nyesel.
Kalau tahu-tahu Allah panggil lo.
Atau panggil orang yang mau kita minta maafin.
Kita kan kagak tahu umur orang.
Minta maaf. Saya akan minta maaf.
Maaf, tapi setelah pakaian kebanggaan.
ya udah gapapa
Yaudah, yaudah, Mak, saya bantuin deh, Mak. Saya bawain ini magicom. Bisa? Ya udah.
Habis dari kandang ayam.
Ah, banyak nanya lu.
Ambilin baju sama perlengkapan mandi gua.
Itu di lemari gua kan banyak barang berharga nih.
Gue kan tahu lu siapa.
Tangan lu kan cepet ya.
Lo ambil sendiri aja.
Gitu aja ngambek lu.
Kayak bocah lu, dikit-dikit ngambek.
Pantesan temenan sama Musa aja lo.
Anak kecil aja tahu.
Demi dia ya.
Eh, anak mami.
Ini daster mandi kesayangan lu gak dibawa sekalian?
Itu baju gua aja sini sama perlengkapan mandi.
Dong jadi orang.
Lu aja udah gak sopan nyuruhnya ke gua.
Mandi, mandi, mandi biar bersih, biar nggak bau.
Harus ikhlas, Om Ovi.
Ente tahu kan kalau ane tidur.
Lah.
Gini doang nih.
Bener ya, awas.
Kagak bener.
Lu bawain yang banyak, gue benerin semuanya.
Yang lainnya nyusul.
Itu aja belum kebukti.
Jangan lama-lama.
Mau dipakai tuh.
Rasional kan jalan terus. Poy.
Siapa yang datang nih?
Kangen sama emak.
Dasar anak ajus.
Udah disamperin sama emaknya.
Ini rusak nih, Poy. Lu.
Magicom emak rusak. Mak jauh-jauh datang ke sini.
Cuma nyuruh apa betulin magicom.
Kesayangan emak kan dibelinya dari duit halal.
Kalau emak masih aja ngebahas halal halal.
Emak harusnya bangga sama Apoy.
Apoy masih bagus.
Yang mungkin jadi santri yang baik dan soleh.
Ada, Mak, orangnya ada, Mak.
Ada di sini juga.
Mantan santri yang bakal jadi preman yang ngeselin.
Gedegin. Ada tuh orang ada.
Ada, Mak. Gedegin banget.
ada juga yang kaget
Dia kebanyakan ngomong. Pokoknya lu.
Benerin, ya. Benerin pakai apa, Mak? Pan solder di rumah semua.
Jangan khawatir nih.
Semua nih peralatan ada di sini.
Sekalian emak bawa.
Buras sama peyek kan kesenengan lo.
Pamit dulu ya.
Mau ganti baju kebanggaan dulu ini.
Nggak betah pakai baju ini.
Oh iya tadi buras sama peyeknya.
Jalan.
Enak banget itu.
Ya, Mak. Mak.
Emak kangen-kangenan aja dulu.

Tapi inget, Mak.
Kalau ada dua orang itu.
Biasanya yang ketiga itu setan.
Iya, ada setan.
Emang di setan? Emang di setan.
emak merinding gak
Tuh, Pak.
emang ada setan
Berdiri, ada setan, Mak.
Ustadz Sepuh.
Antum puas-puasin dah kangen-kangenannya.
Tapi ingat tuh mesin biar hair, biar benar ya.
Kelak mensolatkan jenazah hamba.
Dan izinkanlah pula.
Apoy yang memanjatkan doa untuk hamba.